Suamimu itu benar-benar keterlaluan.
Dia lupa dengan sumpahnya sebagai dokter.
Dia seharusnya menjunjung tinggi etika dan moral.
Bukan hanya sekedar mencari keuntungan materi saja.
Saya juga sering sekali menasehati dia, Mas.
Tapi Mas Firman gak pernah mau dengerin.
Dia nggak pernah mau menggubrisnya.
Terus Cynthia gimana, Lia?
Itu juga yang jadi beban pikiran saya, Mbak.
Makin hari Cynthia makin sulit sekali diatur.
Saya sampai bingung bagaimana harus menghadapi Cynthia.
Kamu yang tabah.
gak akan ada mbak

Cynthia belum ada?
Nggak tahu tuh, Bu. Barangkali ketiduran.
Udah siang begini.
Ya udah tolong liatin, Bi. Nanti dia terlambat lagi.
Gue masih
Hamil. Gue hamil.
aku ingin bersih di rumah aku
Tuh kan, gue bilang juga apa.
Lo tuh udah salah milih temen gaul.
Emangnya dia sama Andin mau tanggung jawab?
Emangnya mereka peduli sama lo?
Lama-lama gue bingung.
Dan lo tuh harus cepet-cepet nikah.
Kok gak mungkin sih?
Gak tahu siapa ayah janin dalam perut gue.
Selama ini lo tuh gonta-ganti terus.
ya kenapa sih lo tuh bisa sampe ngelakuin hal bodoh gini
Kayak gini. Gimana? Gimana?
Bi? Kenapa Bibi baru bilang kalau Cynthia mual-mual?
Maaf, Bu, saya takut salah.
Jangan jangan ada kejadian yang lain.
Apa yang sudah dilakukan Cynthia, ya Allah?
Lo nyuruh gue aborsi.
Segampang itu ya.
Lo nyuruh gue ngebunuh janin gue sendiri.
Selama gue minum obat itu, gue gak bakal hamil.
Tapi ternyata apa?
Duh, udah deh.
Itu cuma kecelakaan.
Mana gue tahu kalau kejadian bakal kayak gini.
Cuma aja kita berantem kayak gini, gak akan nyelesain masalah juga kan?
Sin, menurut gue dia ada benernya kok.
Satu-satunya jalan buat masalah lo.
Jadi sekarang kita nggak usah buang-buang waktu lagi.
Yuk.
Dokter nggak bisa diganggu.
Ini masalah penting.
Soal masa depan Cynthia.
Dokter benar-benar nggak bisa diganggu.
Cynthia! Cynthia!
Ya Allah.
Kenapa mesti kamu, Nak, yang mengalami semua ini?
Lia, kamu harus ikhlas.
Barangkali memang garis hidup Cynthia cuma sampai segini, Lia.
Cynthia nggak mungkin mengalami semua ini kalau dia punya papa yang bertanggung jawab.
Lia, yang ikhlas, yang tabah, Lia.
Ya.
Selamat siang, Pak. Selamat siang.
Ada apa ini, Pak? Maaf, Dokter Firman. Dari inquest.
Di lapangan.
Klinik Dr.
Firman diduga melakukan.
Praktek aborsi.
Sampai jumpa.